Guna mengantisipasi lonjakan jumlah kendaraan pada masa mudik Lebaran,
Pengelola Tol Jakarta Cikampek merelokasi gerbang tol Cikarang Utama ke gerbang tol Cikampek Utama.
Selain itu, berbagai persiapan juga dilakukan untuk menghadapi masa mudik Lebaran.
Seperti inilah kondisi lalu lintas di gerbang tol Cikarang Utama sejak pembangunan tol elevated atau layang Jakarta Cikampek.
Penyempitan jalan membuat lalu lintas kerap terganggu.
Terlebih saat jumlah kendaraan yang melintas mengalami peningkatan yang signifikan.
Untuk mengurangi kepadatan di area ini,
Jasa Marga akan merelokasi gerbang tol Cikarang Utama di kilometer 29 ke gerbang tol Cikampek Utama di kilometer 70.
Dengan relokasi gerbang tol ke Cikampek.
Sistem transaksi di sejumlah gerbang tol di Jakarta hingga Cikampek berubah menjadi sistem terbuka.
Pengguna jalan tol Jakarta Cikampek cukup melakukan satu kali transaksi saat keluar tol.
Pembangunan gerbang tol Cikampek Utama ditargetkan rampung sebelum masa mudik Lebaran.
Gerbang tol Cikampek Utama terdiri dari 14.
Lajur untuk kedua arah.
Ragu ya dengan kapasitas Cikarut yang sudah berkurang gardunya tadi. Tahun lalu aja 31 harus.
tahun ini ada sehingga banyak gangguan di cikarang utama yang membuat situasi tidak ideal lagi
Apa? Di belakang Cikarang itu ada pier-pier yang membuat flow-nya terganggu, efek bottleneck. Tahun lalu belum ada, belum terganggu. Tahun ini ada.
Jasa Marga juga akan mengoptimalkan tata kelola tempat peristirahatan dan parking bay.
Dengan memasang rambu digital berisi informasi data parkir.
Dedy Beben, Bekasi.